Perhatian pemerintah, namun di saat yang sama
Strategi untuk menjadi atau menggulirkan kembali roda.

Telah bergabung bersama CNN.
Ada Sekretaris Eksekutif 1 KPCPEN, Pak Raden Pardede. Selamat malam, Pak Pardede. Selamat malam. Salam sehat buat kita semua. Sehat juga ya Pak Pardede ya. Oke. Yang terakhir ada epidemiolog
Ini tiga narasumber yang kita harapkan bisa memberikan insight yang cukup gemuk ya terkait dengan evaluasi satu tahun pandemi COVID-19 di Indonesia.
Kemudian juga bagaimana ke depannya kita akan menjalankan strategi-strategi seperti apa untuk memperbaiki kondisi perekonomian khususnya.
Tapi saya ke Pak Pardede terlebih dahulu.
Pak Pardede, satu tahun pandemi, sudah sejauh apa sebenarnya pemulihan kondisi kesehatan dan juga ekonomi serta sosial kita?
Ya, kalau kita lihat dari
Kondisi kesehatan kita, bahwa penularan kita itu kan masih naik secara umum ya.
Meskipun kita lihat belakangan ini dia mulai melandai.
Dikatakan dalam beberapa minggu terakhir ini.
Ekonomi kita mengalami kontraksi ya.
Kita tahu di kuartal keempat tahun ini kita masih mengalami kontraksi 2 persenan.
Tahun ini kita harapkan.
Kita akan lebih baik dari tahun yang lalu.
Dari sisi sosial ya kita bosan deh.
Ya kan, kita sudah bosan dan juga di rumah.
Kemudian menghadapi pandemi ini adalah satu cobaan.
Karena kita mungkin dalam sejarah sejak kita hidup.
Ini sekarang ini orang yang hidup sekarang belum pernah mengalami pandemi yang seperti ini.
Jadi memang kebosanan.
Tadi ekonomi mengalami kontraksi.
Kesehatan kita juga terpengaruh.
Itu adalah memang kelihatannya menjadi satu keniscayaan yang dialami oleh hampir seluruh penduduk dunia sekarang ini.
Termasuk tentu Indonesia.
Tapi titik di mana dari kacamatanya Pak Pardede ini ada.
Atau kondisi kita ini mengalami sedikit ada perbaikan atau melandai tersebut?
Melandainya itu kita.
Lihat dari penurunan infeksi ya.
Dengan pemberlakuan PPKM Mikro baru-baru ini.
Dan dibarengi dengan operasi justisi.
Kelihatannya ada keberhasilan.
Ada artinya dibanding dengan yang sebelumnya.
Dengan begitu kan kita jadi merasa lebih tenang jadinya.
Dan juga nanti mengakibatkan orang lebih percaya diri.
Dan lebih semangat untuk melakukan kegiatannya.
Jadi data-data terakhir.
Menunjukkan yang barusan juga yang kita ikuti dari CNN kan menunjukkan ada perbaikan itu.
Itu adalah data di lapangan.
Oke, itu data lapangan secara atau skalanya secara nasional.
Kalau misalnya ke daerah.
Di daerah sendiri kita mungkin bisa tanya Kang Emil.
Bagaimana kondisinya di Jawa Barat saat ini?
Satu tahun pandemi COVID-19 melanda Indonesia, khususnya wilayah Jawa Barat.
Ya, terima kasih.
Jadi di Jawa Barat ini.
Sebenarnya kalau dari sisi pandemi harusnya yang paling rawan ya.
Karena penduduknya kan 50 juta.
Sehingga dalam permasalahan COVID ini penanganan tentu lebih kompleks.
Tapi alhamdulillah juga terkendali dalam beberapa hal.
Nah, dalam satu tahun ini, Mbak,
Jadi ekonomi memang terkendala karena daya beli masyarakat itu turun sekali.
Bisa dibayangkan sebelum COVID.
Dari 50 juta.
Jadi hampir 3/4 penduduk kami tangannya di bawah.
Kemudian tidak ada jual beli karena menengah bawah tidak punya daya beli.
Dan menengah atas menahan diri, kira-kira begitu.
Tapi nah ternyata di akhir tahun 2020, 3 bulan terakhir kami sudah tidak minus lagi.
Kami sudah positif.
Terus menjadi tren pemulihan sampai Desember 2022.
Seiring dengan dua hal, Mbak.
Satu, PPKM ini seperti Pak Raden pada disampaikan,
Relatif lebih berhasil dibanding PSBB.
Karena PSBB itu adalah bottom up.
Jadi daerah mengajukan kemudian disetujui pemerintah pusat.
Tapi tidak semua mengajukan.
Maka belang-belang lah kira-kira penanganannya.
Tapi dengan PPKM ini, Mbak,
Itu diwajibkan dari Jawa sampai Bali.
Sehingga ada keserempakan, pengurangan pergerakan, dan lain-lain.
Nah, kedua adalah vaksinasi sebagai sense of hope.
Dan memang saya sebagai relawan yang menjadi kelinci percobaan tahun lalu.
Menjadi sebuah harapan bahwa saya punya antibody sekarang.
Jadi kombinasi PPKM yang lebih efektif.
Kemudian kesuksesan vaksinasi yang sekarang kita.
Dan beriringan dengan data statistik ekonomi sudah di atas.
Dikawal, diorkestrakan.
Mudah-mudahan menjelang tengah dan akhir tahun.
Itu kita bisa punya berita yang jauh lebih baik.
Stres di awal 2021 ini bertambah.
Karena ada bencana banjir dan lain-lain.
Sambil ngurusin COVID, pemulihan ekonomi.
Ini cobaan luar biasa.
Makanya saling mendoakan.
Kita akan kembali pulih.
Iya kan katanya ujian diberikan kepada orang-orang yang sanggup gitu ya Kang Emil ya.
Tapi Kang Emil, dari PPKM, kemudian juga vaksinasi serta pendataan dan bencana yang saat ini melanda Jawa Barat.
Kendalanya yang paling berat apa saja, Kang Emil?
Kendala yang paling berat adalah.
Sebenarnya tetap di bidang ekonomi ya.
Tapi kita merasa kendala di ekonomi ini.
Sebenarnya karena masyarakat dari kita itu belum mampu beradaptasi, Mbak.
Padahal kalau kita ini 5M, ya harusnya kita tetap bisa produktif.
Tapi kebanyakan tidak begitu.
Baik yang memakai masker maupun menjaga jarak.
Jadi kami berharap kedisiplinan prokes ini menyertai produktivitas.
Di dalam pemulihan ekonomi.
Nah, satu hal yang masih berkendala di Jawa Barat adalah masalah data.
Pengumuman tiap hari dari pemerintah pusat itu mayoritas masih kasus lama.
Jadi ada kasus-kasus yang sudah sembuh masih dilaporkan seolah-olah kasus baru.
Karena kami waktu melaporkan dari bulan September kasusnya besar, diumumkan sedikit.
Sampai akhirnya di Januari akumulasinya dilaporkan besar, padahal trennya sedang turun.
Nah, mudah-mudahan data ini bisa diperbaiki.
Karenanya kami sekarang melakukan zona merah, oranye, kuning, hijau itu memakai data sendiri.
Termasuk data ekonomi juga.
Jadi problem selama setahun ini Mbak, yang belum selesai adalah manajemen data.
Kedua, masalah leadership itu juga penting.
Tadi dengan top down, satu direction, satu arah.
Nyata lebih berhasil ketimbang multi direction seperti PSBB kemarin.
Nah, itulah pelajaran-pelajarannya.
Dan akhirnya Jawa Barat membuahkan hasil.
Padahal apa namanya yang nggak bisa dibohongin itu kan data kematian dan data rumah sakit.
Dan rumah sakit itu juga nggak bisa dibohongin.

Jadi kita sudah lebih baik dari standar klinis WHO.
Nah, itulah berita-berita yang menyemangati saya di awal 2020.
Bahwa data-data itu mengembirakan.
Mudah-mudahan ekonomi bisa kita kebut.
Itu adalah evaluasi dari pihak pemerintah pusat maupun juga pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dikomparasi dari kacamata atau pengamatan Mas Diki Budiman selaku epidemiolog,
Tapi akan kita tahan dulu jawabannya Mas Diki.
Kita akan break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Tadi kita sudah menanyakan terkait dengan evaluasi dari pihak pusat.
Kita mendapatkan informasi dari Pak Raden Pardede.
Kemudian juga dari Provinsi Jawa Barat kita dapat informasinya dari Kang Emil.
Sementara kalau dari kacamatanya Mas Diki Budiman selaku epidemiolog.
Terkait dengan bagaimana penanganan pemerintah Indonesia dalam satu tahun pandemi corona melanda Indonesia seperti apa?
Ya, tentu selalu ada sisi positif negatif.
Selalu ada progres.
Ada juga yang PR ya.
Dan secara tersirat tersurat tadi sebenarnya sudah disampaikan juga oleh Pak Raden Pardede maupun Pak Kang Emil ya.
Pandemi ini adalah ujian.
Ujian untuk semua sistem.
Sistem kesehatan, sistem sosial kita, sistem termasuk leadership kita.
Leadership pada setiap level tingkatan.
Dan kalau melihat itu, tentu saya ingin mengingatkan bagaimana kita kalau menilainya.
Rujukan saya adalah bahwa pandemi itu adalah masalah atau krisis dari kesehatan masyarakat.
Kalau dia adalah krisis kesehatan masyarakat.
Maka respon yang harus dilakukan oleh setiap level tingkatan pemerintahan.
Adalah respon yang mengacu pada strategi kesehatan masyarakat.
Karena dia itu adalah masalah kesehatan masyarakat.
Nah, apa itu respon strategi kesehatan masyarakat?
Tadi sudah disampaikan juga sebetulnya.
Oleh para penyampai sebelumnya.
Bahwa tentu harus berpatokan pada upaya preventif pertama itu.
Kalau kesmas itu harus begitu. Preventif itu ada 3T di situ.
Nah, tentu kita akan bisa lihat bahwa ternyata harus diakui untuk 3T kita.
Mau tidak mau.
Artinya berarti cakupan testing tracing kita ini yang nanti berlanjut ke isolasi karantina ini belum terjadi sesuai dengan yang diharapkan.
Itulah sebabnya kenapa kita artinya tidak berhasil memutus mata rantai atau transmisi atau penyebaran COVID-19 ini.
Dan ini terlihat dari dampaknya gelombang pertama kita Indonesia ini belum mencapai puncaknya sudah 1 tahun.
Nah, ini yang tentu bukan hal yang mengembirakan.
Dan ini perlu kita perkuat respon ini dalam tiga.
Kemudian preventif lainnya apa?
Yaitu sekarang kita beruntung Indonesia salah satu yang terdepan.
Dibanding upaya di preventif lain.
Ini salah satu yang unggulan kita.
Saya akui lah.
Saya acunginnya dua jempol lah untuk vaksinasi kita ini.
Karena kita bisa mendapatkan akses kemudian melakukan.
Artinya sebetulnya signifikansi dari dampak vaksin ini masih belumlah pada kategori yang seperti misalnya Amerika atau Israel yang bisa menurunkan morbiditas mortalitas secara bermakna. Oke. Nah,
Artinya yang terjadi saat ini adalah perlu kita cermati lagi di 3T-nya.
Penurunan penurunan itu karena kapasitas testing kita yang belum memadai.
Saya singkatin lagi, setelah preventif, promotif. Promotif itu ada 5M.
Tadi Kang Emil juga sudah sampaikan, 5M.
Nah, ini yang harus kita perkuat.
Kemudian apalagi di saat ini adalah komunikasi risiko.
Ini yang harus kita perbaiki.
karena dari awal sampai akhir ini selalu ada capaian
Akhir ini selalu ada catatan ya.
Dari mulai denial tapi ada perubahan ke positivisme, kemudian juga glorifikasi.
Dan saat ini saya kira sudah mulai nih menata lebih bagusnya strategi komunikasi risikonya.
Apalagi Pak Presiden sudah menyampaikan.
Sampaikan apa adanya.
Nah, ini yang saya kira harus menjadi patokan semua leader di negara ini.
Kemudian terakhir adalah komunitas.
Karena Kesmas itu namanya Kesmas.
Kesehatan masyarakat dan komunitas.
Nah, tadi sudah disampaikan bahwa sudah mulai terlihat ada dampak-dampak dari strategi yang dilakukan pemerintah dengan penguatan atau PPKM yang level komunitas.
Nah, memang harus seperti itu.
Nah ini artinya di luar ada, sudah mulai ada yang on track.
Ya, ada yang belum juga on track ya.
Kita sama sama membenahi ini.
Ini secara umum seperti itu.
Jadi kalau bicara performa secara umum tentu kita belum pada tataran negara-negara yang sudah terkendali.
Tapi setidaknya saat ini saya sudah melihat ada arah untuk memperbaiki diri ya.
Walaupun tentu ini masih.
Masih perlu ditingkatkan lagi ya.
Mas Diki, ada yang menggelitik tadi terkait dengan Mas Diki mengatakan ini kita belum sampai ke puncaknya.
Sementara negara-negara lain sudah ada kemudian juga melandai begitu kan.
Tapi idealnya memang seperti itu, harus mencapai puncaknya terlebih dahulu untuk akhirnya kita berakhir gitu pandeminya.
Atau bisa nggak sih dengan
Sebuah strategi yang sekarang dijalankan.
Tidak perlu mencapai puncak.
Kasus tersebut sudah melandai.
Pandemi sudah akan hilang dari Indonesia?
Ya, masalahnya begini.
Yang terjadi saat ini, yang dilaporkan itu data hasil datanya itu tidak memadai ya.
Dengan testingnya yang tidak memadai ini, sehingga ada gap sebetulnya dengan data yang real terjadi di lapangan.
Oleh karena itu para epidemiolog itu
Memakai yang disebut dengan pemodelan epidemiologi.
Yang kalau saya sampaikan secara jujur, sebetulnya kasus harian kita di angka 100 ribuan sehari gitu.
Itu pun estimasi terendah, sehingga ya tidak bisa saja kalau pemerintah secara komitmen kuat dan konsisten memperkuat 3T 5M dan semua aspek yang tadi itu.
Itu puncaknya bisa terjadi bisa satu bulan ke depan.
Karena memang harus dicapai titik tertinggi itu untuk kita mulai mengarah ke yang disebut oleh Pak Raden Pardede itu melandai tadi.
Nah, karena kalau itu tidak tercapai, ya ini berbahaya.
Karena yang terjadi adalah angka kematian yang dibalik dari yang terlihat dari data ini jauh lebih besar.
Itu yang disebut dengan fenomena gunung es itu.
Nah ini kenapa kita perlu memperkuat semua aspek tadi di 3T 5M dan juga vaksinasi ya tentu.
Catatan dari Mas Diki Budiman, Paraden Pardede.
Kalau misalnya melihat bagaimana tadi rapor ya katakanlah dalam satu tahun belakangan terkait dengan penanganan pandemi COVID-19.
Beberapa upaya telah dilakukan oleh pemerintah termasuk dengan program vaksinasi.
Tapi sejauh ini Pak Pardede, seberapa efektif program tersebut dalam memberikan dampak bagi pemulihan ekonomi skala nasional?
Ya, pertama tentu kita berterima kasih kepada pihak-pihak termasuk epidemiolog yang terus memberikan kritik ya dan juga masukan kepada kita ya.
Kita tentu sadar bahwa tidak ada yang perfect, ya, tidak ada yang benar-benar sempurna.
Namun kita terus belajar, ya, kita menyadari dari awal seperti yang kami katakan tadi.
Inilah pengalaman pertama yang kita alami.
Bahkan memang Indonesia ini termasuk yang dimanjakan secara alam.
Indonesia ini sangat jarang sekali mengalami event pandemi seperti ini.
Jadi ini membuat kita memang menjadi kurang siap kalau boleh saya katakan. Masyarakatnya juga kurang siap.
Nah, itu yang kami katakan tadi, kita terus belajar, memperbaiki, melakukan perubahan-perubahan.
Termasuk tadi yang disebutkan dari dulu kita PSBB, sekarang kita pakai PPKM skala mikro yang melibatkan komunitas.
Jadi kita mendengar ya.
Nah, seberapa efektif tadi yang kita sudah lihat, kelihatannya makin lama kita makin bisa mengetahui di mana trik-triknya.
Tentu kita akan bersama virus ini dalam waktu yang lama, kita sadar akan itu.
Tetapi kita akan terus memperbaiki.
3T yang dikatakan 5M itu kelihatannya merupakan satu apa namanya menjadi tata cara kehidupan yang baru.
Yang mungkin kita harus adopt untuk beberapa tahun ke depan ini.
Berapa persen atau seberapa besar prosentasenya untuk perbaikan ekonomi tersebut yang ditargetkan pada tahun 2021 ini, Pak Pardede?

Kalau kita lihat di tahun
Di tahun 2021 ini, target atau perkiraan yang kita lihat dari berbagai lembaga institusi kita antara 4 sampai 5% pertumbuhannya.
Kita tidak terlampau gembira dengan itu karena yang paling penting sebetulnya bukan hanya pertumbuhan.
Tetapi juga penciptaan lapangan.

Dan juga pengurangan kemiskinan, itu target kita berikutnya.
Pak Pardede, kita bicara mengenai PPKM Mikro sekarang. Kalau misalnya kita lihat PPKM Mikro ini dinilai berhasil dalam penekan penyebaran COVID-19 khususnya di wilayah Jakarta dan juga Jawa Timur.
Ini ke depannya masih akan dilanjutkan, Pak?
Kita akan evaluasi secara dekat ya.
Kalau kita lihat apa yang kita sudah lakukan sekarang berhasil, mungkin masih kita akan lanjutkan. Ya.
Kita akan evaluasi, kita tidak akan dengan sembrono melakukan, oh baru ujungnya kita lihat berhasil, baru dalam satu minggu, 2 minggu kita berhasil, maka kita langsung longgarkan.
Tidak. Kita akan evaluasi secara dekat, kita akan diskusi dengan para epidemiolog, para ahli, kita akan lihat nanti.
Kita tidak akan buru-buru melonggarkan. Nah, kita lihat hasilnya cukup baik, tentu kita sudah melihat yang baik ini, kita jangan langsung merasa jumawa.
Iya Pak, jangan, nggak boleh. Kan belum kelihatan bagaimana efeknya secara meluas gitu di Indonesia.
Tapi kalau misalnya kita bicara mengenai Jawa Barat sendiri, Kang Emil melihat bagaimana pelaksanaan dari pembatasan wilayah kemudian juga PPKM Mikro di beberapa wilayah tersebut.
Kira-kira seperti apa jalannya ke depan? Apakah akan dilanjutkan?
Pembatasan wilayah tersebut?
Ya, saya kira kita kan bereksperimen ya selama setahun dengan metode-metode yang beda-beda.
Error ya, Kang.
Ini mengajarkan bahwa kita ini ternyata harus satu komando timbang multi komando misalkan.
Saya masih ingat sebelum Pak Luhut ditugaskan di bulan Oktober, itu kan antar kementerian pun sering kali bicaranya beda-beda.
Nah, sekarang komando itu terasa.
Kami di daerah-daerah sehingga serempak antar provinsi.
Makanya PPKM Mikro ini menurut saya layak diteruskan, tapi harus berdasarkan zona yang kecil.
Jadi jangan sampai ada dua desa yang merah, ini satu kabupaten dilakukan karantina misalkan.
Nah, berita baiknya di minggu ini untuk Jawa Barat contohnya baru pertama kali setelah berbulan-bulan, ini pertama dalam sejarah, tidak ada lagi zona merah di level kota.
Dan kabupaten. Jadi sampai minggu lalu tinggal satu, tinggal satu, minggu ini betul-betul nggak ada.
Tapi kalau level secara tidak ada. Ini menunjukkan indikator satu.
Kedua, kan tiap hari itu polisi, TNI, dan Satpol PP melaporkan di ruang-ruang publik melalui aplikasi ya.
Berapa persen di jalan, di taman, di alun-alun yang pakai masker jaga jarak.
Nah, ini konsisten dengan PPKM ini.
Makanya saya cek ke rumah sakit.
Rumah sakit yang tadinya 80 turun 70, sekarang ada 54, salah satu yang terbaik ya dari sisi rasio rumah sakit.
Nah, kalau kasus aktif saya nggak mau berdebat karena tadi kalau ngomongin kasus aktif.
Karena masih ada rekapan rekapan kasus lama yang terumumkan sehingga seolah olah menjadi kasus hari ini.
Oleh karena itu dari semua indikator kecuali
Kasus aktif, Jawa Barat itu mengalami perbaikan luar biasa.
Nah, mudah-mudahan seiring nanti datanya sudah betul-betul bersih, tidak ada lagi kasus lama yang terlaporkan.
Insya Allah harusnya data itu bisa menjadi tanggung jawab kami bagaimana mengambil keputusan.
Tapi saya tone-nya itu optimis, tapi tidak takabur ya Mbak, karena sering kali kita longgarkan liburan contoh ya.
Ini melakukan kebijakan liburan itu contoh kita merasa.
Dulu ya secara nasional pas dibikin libur selalu melonjak.
Jadi kesimpulannya jangan dululah sampai betul-betul terkendali.
Yang namanya libur-libur agak panjang lebih dari 3 hari itu berbahaya secara epidemiologi, kira-kira begitu.
Oke, prihatin dulu.
Jawa Barat itu mudah-mudahan dengan evaluasi satu tahun.
Kita seperti Pak Raden Pardede tadi, kita selalu belajar, Mbak.
Jadi yang salah-salah jangan diulangi lagi, yang bagus-bagus dipertahankan.
Sampai betul-betul secara ilmiah.
Kita terasa menurunnya itu bukan hanya siklus 2 mingguan, tapi siklus bulanan.
Kalau sudah siklus bulanan maka pengetatannya bisa lebih terukur.
Kang Emil, parameter kesuksesan dari PPKM Mikro ini apa saja?
Mungkin misalnya kayak strategi selanjutnya ketika ini sudah bertahan gitu.
Tidak ada zona merah sama sekali di wilayah Jawa Barat selama beberapa bulan atau beberapa minggu.
Kemudian sekolah bisa dibuka atau tatap muka kembali bisa dilaksanakan.
Kemudian juga perkantoran bisa kembali dilaksanakan.
Secara menyeluruh seperti apa, Kang Emil?
Adanya di Bodebek, di Bogor, Depok, Bekasi.
Jadi kalau Bogor, Depok, Bekasi itu dihitung sebagai satu klaster.
Itu 3/4 Jawa Barat itu sebenarnya kasus COVID-nya sangat minim.
Jadi wilayah yang 27 kota kabupaten disumbangkan mayoritas oleh Bodebek.
Nah, oleh karena itu kebijakan proporsional ini.
Akan kami teruskan seiring dengan data-data lebih ilmiah.
Karena data-datanya ada pada skala mikro.
Makanya skala mikro ini menurut saya sebuah keputusan yang tepat.
Itu saya bisa lakukan tatap muka, tapi syaratnya tadi.
Ukuran keberhasilannya itu berapa persen orang disiplin.
Itu kan tiap hari ada datanya.
Jangan sampai gini, jangan sampai kita merasa tidak ada zona merah.
Nah, itu pasti bahaya lagi.
Jadi kombinasi tadi keterisian rumah sakit turun, alhamdulillah.
Kemudian zona merah sudah mulai hilang, alhamdulillah.
Nah itu yang kami jaga, barulah kami ngambil keputusan drastis, Mbak.
Sekolah di mikro mana, di kelurahan mana, desa mana yang boleh kami buka.
Pasar-pasar.
Mal di mana yang jam bukanya bisa lebih tinggi.
Semua sekarang berdasarkan mikro.
Tidak lagi berdasarkan level kota kabupaten yang terlalu luas.
Nah, insya Allah manajemen mikro ini mudah-mudahan menjadi jawaban.
Dari trial and error selama setahun.
Kita mudah mudahan menemukan pola ini sebagai solusi yang khas untuk Indonesia.
Oke, saya ke Mas Diki lagi.
Tadi dari Pak Pardede dan juga Kang Emil sempat menyatakan.
Ada sedikit masalah gitu atau tantangan dalam sinkronisasi data.
Khususnya untuk wilayah daerah dan juga pusat.
Nah, kalau dari Mas Diki sendiri sempat mengatakan.
Hal-hal atau sinkronisasi data ini justru jangan dijadikan oleh pemerintah.
Sebagai alasan tantangan atau sulitnya menangani pandemi COVID-19 di Indonesia.
Tapi sekali lagi Mas Diki, kita harus tahan dulu jawaban Anda.
Karena CNN Indonesia Newscast akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.

Saya kembali ke Mas Diki Budiman.
Salah satu narasumber pada malam hari ini yang bergabung bersama kita di CNN Indonesia Newscast.
Mas Diki Budiman, sebelumnya juga Anda mengatakan bahwa alasan pemerintah
Terkait dengan sinkronisasi data ini menjadi salah satu apa ya?
Katakanlah alasan utama sulitnya menangani pandemi COVID-19 di Indonesia.
Tapi Anda mengatakan ini seharusnya tidak dijadikan alasan.
Mungkin bisa dielaborasi?
Jadi begini, katakanlah masalah testing ya.
Kita memang terbatas testing kita, mungkin kapasitas, mungkin juga.
Tapi kalau bicara respon pada pandemi, itu sebetulnya isolasi karantina saja yang penting dilakukan.
Kalau nggak ada kapasitas testingnya, ya sudah putuskanlah.
Masukkan isolasi karantina.
Saya dengan, karena saya dari Unpad, dengan IKA Unpad.
Kita akan buat di Bandung bantuan bukan jadi.
Supaya saya nggak disebut sama Pak Raden kritik-kritik aja.
Jadi saya.
Saya juga izin pada Pak Raden juga.
Saya membantu sebelumnya memang saya di pemerintahan.
Tapi dalam kondisi pandemi ini,
Ada beberapa guideline nasional yang saya bantu.
Saya buat, saya bantu dengan pemerintah.
Terutama Kementerian Kesehatan.
Nah, salah satunya adalah memang kendala kita ini di data ya.
Apalagi saat ini sekarang lagi agak shutdown ya.
Masalah data pelaporan dari lab.
Nah, ini yang tidak boleh terjadi.
Setelah satu tahun, manajemen data ini harusnya lebih baik.
Dan ini data inilah yang akan menentukan bagaimana kita menentukan strategi.
Bagaimana kita menentukan target strategi yang tepat.
Kalau datanya tidak baik.
Apalagi saat ini kita terancam loh.
Saya sampaikan ke Pak Raden dan Pak Kakang Emil bahwa.
Kita ada ancaman strain baru ini sejak akhir tahun lalu.
Saya sampaikan, ini adalah epidemi di tengah pandemi.
Kalau strain baru ini.
Artinya ini bisa membalikan kondisi.
Yang tadi disampaikan itu ya itu.
Ini strain baru adalah mutasi B.1.1.7 yang dari UK itu?
Ya, dan saat ini sudah banyak.
Amerika sudah punya 7 strain baru.
Amerika sudah punya 7 strain.
Dan setiap state yang pengendalian pandeminya buruk.
Berpotensi, itu sudah kita ingatkan.
Berpotensi melahirkan strain baru.
Di Amerika 7, di
Di UK sekarang udah dua setidaknya.
Belum di Brazil dan Afrika Selatan.
Belum tempat lain yang juga belum terdeteksi.
Dan kita punya potensi melahirkan juga strain baru made in Indonesia.
Masuknya dari mana, Mas Diki?
Karena di wilayah yang tidak terkendali pandeminya.
Tidak terkendali pandeminya itu artinya.
Kita tidak menyaring kasus secara memadai ya.
Dan itu harus melalui.
3T atau testing tracing itu.
Untuk menseleksi terutama memastikan orang orang yang membawa virus ini.
Jangan sampai dia leluasa menularkan.
Semakin banyak orang terinfeksi,
Semakin mudah virus itu masuk dalam tubuh manusia.
Dia kan bermutasi, bereplikasi.
Dan itu semakin dari sekian ribu mutasi itu akan ada yang merugikan.
Dan inilah yang disebut dengan ancaman epidemi di tengah pandemi itu.
Ini yang berbahaya.
Ya, ini ancaman strain baru lagi ya.
Pak Pardede dan juga Kang Emil, ini kita harus menanyakan terkait dengan bagaimana kesiapan dan juga antisipasi pemerintah.
Tidak hanya kita menekan angka penyebaran COVID-19 secara internal gitu dalam negara.
Tetapi kita juga ternyata ada ancaman mutasi baru virus yang berasal dari luar Indonesia.
Pak Pardede, bagaimana nih kita menyaringnya, kita membarikade negara kita.
Sementara kita masih harus atau masih punya pekerjaan rumah untuk menggenjot.
Roda perekonomian di Indonesia?
Tadi apa yang disebutkan dengan varian varian baru atau strain baru itu.
Saya pikir memang kita harus cermati lebih dalam mengenai itu.
Bagaimana mengatasinya sebetulnya epidemiolog juga mengajari kita.
Ya teruskan saja 3T, 3M atau 5M tadi.
Kan kuncinya di situ, tadi preventif, promotif.
Jadi intinya adalah meskipun sekarang kita sudah melakukan vaksinasi.
Di mana kita harapkan kita akan genjot ini vaksinasi di kuartal kedua.
Kuartal ketiga ini akan lebih cepat lagi. Ya.
Tapi kita nggak boleh longgar dulu.
Itu yang kita sebutkan tadi.
Kita nggak boleh langsung melepas diri, oh bahwa kita sudah boleh buka masker kita.
Kita nggak perlu jaga jarak.
Itu nggak boleh dulu ini.
Atau buka gerbang liburan ya Pak Pardede.
Iya, kita harus pastikan dulu sampai benar-benar kita yakin.
Kita yakin juga varian varian baru yang baru muncul ini tetap kita bisa harus atasi tadi itu.
Jadi intinya adalah kita jangan langsung longgar meskipun bahkan divaksinasi 1-2 bulan atau satu kuartal, dua kuartal ke depan ini.
Itu yang perlu kita lakukan dan pemerintah akan mengambil tindakan-tindakan yang seperti itu.
Kalau Kang Emil sendiri bagaimana Kang dengan adanya ancaman mutasi virus?
Kemudian juga belum vaksinasi di Jawa Barat sendiri kan sebenarnya belum menyeluruh ya untuk dilaksanakan kepada seluruh masyarakat.
Tapi kita punya ancaman baru seperti ini, Kang Emil, seperti
Bagaimana dari Pemprov Jabar sendiri penanganannya?
Dalam satu tahun sampai sekarang kan pengetahuan kita terhadap COVID ini berubah-ubah ya.
Menandakan ilmu kita untuk memahami COVID ini kan tidak paripurna.
Jadi sebenarnya saya tidak kaget secara pribadi akan hadir varian-varian baru.
Yang penting kami di lapangan, kami melaksanakan semua proses-proses penanganan seperti yang kami lakukan.
Kecuali varian baru itu melahirkan sebuah metode baru dalam penanganannya.
Di luar 3T atau 5M, kira-kira begitu.
Nah, kalau ternyata varian baru yang katanya lebih berbahaya ini membutuhkan sebuah cara-cara baru.
Ya kami yang di wilayah daerah mohon diberitahu.
Nah, satu hal yang membuat saya merasa lebih tenang karena kita udah satu komando nih, Mbak.
Di awal 2021 dengan PPKM ini.
Jadi saya betul-betul menunggu arahan pemerintah pusat.
Bagaimana merespon apa yang namanya varian varian baru.
Sebelum ada arahan, kami akan melakukan penguatan apa yang kami tahu dulu.
Karena jangan sampai kami merespon terhadap sesuatu yang kami tidak tahu.
Kalau dari sisi mental sih Mbak, kita udah sebenarnya siap mau ditinju berkali-kali oleh sebagai breaking news atau varian.
Karena mentalnya udah mental perang, kira-kira begitu.
Semacam ikhlas ya, Kang.
Kita paham, jangan kita mengambil tindakan-tindakan tanpa dasar keilmuan.
Oleh karena itu, Mas Diki tolong nasihati kami.
Kalau iya ada di Jawa Barat itu gimana tindakannya kan?
Apakah ada hal baru yang perlu kami lakukan.
Kalau tidak ya kami menguatkan apa yang sudah kami anggap sedikit berhasil untuk menurunkan.
Sampai kami menunggu, betul kata Pak Pardede tadi, Pak.
Sampai menunggu ada proklamasi pandemi ini sudah selesai.
Maka kewajiban melakukan 5M, 3T itu tidak akan pernah berhenti.
Tidak ada liburan yang diperpanjang atau kapasitas pariwisata yang dilonggarkan.
Sebelum hari proklamasi bebas pandemi itu diumumkan.
Itulah adaptasi yang harus kita lakukan.
Betul. Ini kalau misalnya bicara mengenai proklamasi, kayaknya selain proklamasi 17 Agustus yang membahagiakan adalah proklamasi kita bebas dari pandemi COVID-19.
Untuk penguatan tadi juga bicara mengenai tentunya progres vaksinasi di Jawa Barat sendiri ya.
Saat ini sudah sejauh apa, Pak? Kang.
Ya, Mbak, kan gini, kita bagi-bagi tugas ya.
Suplai dari vaksin itu datangnya dari pemerintah pusat.
Jadi kita menghabiskan apa yang dikasih.
Walaupun tidak pernah cukup.
Kita butuh 6 juta untuk tahap 2 yang non nakes dihadirkan baru 1,5 juta.
Ya sudah, kita habiskan apa adanya.
Walaupun itu pun kita harus merasa beruntung.
Tadi seperti Pak Diki.
Karena hari ini kita punya duit pun belum tentu dapat barangnya.
Beruntunglah kita ada Bio Farma yang bisa memproduksi sendiri.
Sehingga minimal dari supply kita bisa ngatur lebih baik.
Besok saya akan mulai tes ketiga untuk vaksin merek baru namanya Anhui.
Yang akan buka pabrik di Banten.
Tapi testingnya dilakukan oleh warga Jawa Barat.
Oleh tim Unpad dan juga di Jakarta.
Jadi artinya dari sisi vaksinasi supply.
Kita sedikit lebih baik dari negara-negara lain.
Nah, saya sebagai gubernur, Mbak, menyampaikan bahwa kami ini geografisnya tidak sama.
Tidak semua kayak Bandung.
Tidak semua kayak Jakarta.
Saya punya desa-desa yang terpencil.
Oleh karena itu, vaksin ini kalau mau selesai cepat,
Saya nggak bisa mengandalkan puskesmas.
Puskesmas kami itu hanya 1.000.
Masa lima desa ngeroyokin satu puskesmas?
Oleh karena itu saya sudah dapat izin, Mbak.
Di Jawa Barat selain puskesmas.
Menggunakan gedung-gedung balai desa.
Kami menyiapkan ratusan mobil vaksin sekarang.
Di mana mobil itu akan datang ke tempat-tempat terpelosok.
Pokoknya gimana caranya mempercepat.
Karena kalau kita lambat, Mbak,
Herd immunity-nya tidak tercapai.
Orang yang disuntik pertama kali.
Dengan orang yang disuntik terakhir.
Kalau bedanya 12 bulan atau 14 bulan.
Itu antibodinya keburu habis.
Herd immunity-nya nggak tercapai.
Jadi mubazir.
Makanya kita berpacu dengan waktu.
Cepat-cepatan melahirkan herd immunity.
Melalui inovasi penyuntikan seluas-luasnya sebanyak-banyaknya.
Itu komitmen dan cara di Jawa Barat.
Secepatnya di akhir tahun ini.
Oke, kita harapkan seperti itu, Kang Emil.
Sebelum saya masuk ke Mas Diki Budiman.
Terkait dengan seperti apa pandangan Mas Diki Budiman.
Soal perbaikan Indonesia ke depannya.
Saya mau ke Pak Pardede terlebih dahulu. Pak Pardede.
Setelah sebelumnya ada program DP 0 rumah.
Kemudian juga properti serta pajak kendaraan bermotor.
Ini stimulus apa lagi yang kira-kira disiapkan?
Oleh pemerintah ke depan.
Untuk menggenjot kembali roda perekonomian kita?
Jadi stimulus itu adalah.
Silakan Pak Pardede.
Adalah merupakan salah satu.
Dari beberapa set strategi.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Tentu selalu seperti yang kita sebutkan di awal tadi itu.
Bagaimana kita menangani pandemi.
Dengan PPKM mikro itu.
Itu adalah juga strategi juga.
Ya, strategi juga yang berdampak positif terhadap ekonomi.
Demikian juga yang kita sebutkan dengan vaksinasi.
Itu adalah strategi yang berdampak positif.
Ada pun yang kita lakukan juga.
Seperti membantu yang paling rentan.
Di dalam masyarakat kita.
Apakah itu program PKH,
Kemudian yang terakhir ini.
Yang kita buat dengan program-program.
Pajak terhadap perumahan.
atau pilih perumahan
Itu adalah bagian yang tidak terpisahkan dengan yang kami katakan tadi.
Intinya ke depan ini.
Kita akan mencoba menstimulasi ekonomi kita.
Menyatakan bahwa masalah kesehatan nomor dua kan.
Kita akan terus menstimulasi dengan kriteria-kriteria.
Satu adalah mempunyai dampak yang signifikan.
Terhadap pemulihan ekonomi.
Baik dalam penciptaan

Maupun menciptakan pertumbuhan.
Di samping itu kita juga melihat sektor sektor mana yang multiplier efeknya.
Efek pengungkitnya cukup besar.
Yang kita lihat sudah kita lakukan adalah untuk otomotif.
Kemudian untuk perumahan.
Yang lain sekarang lagi kita godok.
Apakah sektor-sektor yang paling lemah?
Contohnya mungkin sektor pariwisata menjadi satu sektor yang kita berikan.
Perhatian secara
Saya ke Mas Diki sekarang.
Kira-kira sektor mana saja yang menurut Mas Diki bisa kita perbaiki?
Untuk satu tahun ke depan khususnya.
Sampai 2022 lah katakanlah Mas Diki ya targetnya.
Ya, kita kembali.
Sekaligus menjawab Kang Emil tadi.
Bahwa terkait strain baru ini.
Strateginya tidak berbeda.
Tetapi harus lebih kuat.
Mungkin 2-3 kali lipat lebih kuat.
Bahkan misalnya untuk masker saja.
Amerika sudah menyarankan setidaknya dua lapis masker kain.
Jadi sudah tidak bisa satu kain.
Dengan strain baru ini.
Jadi semua aspek itu harus jadi 2 atau 3 kali lipat lebih dari yang sudah kita lakukan sebelumnya.
Nah, apalagi untuk Indonesia.
Nah, ini adalah rangka merespon ancaman ancaman baru ini.
Nah, kemudian hal lain.
Tadi juga saya merespon Pak Raden, Pak Dede.
Sangat setuju, Pak.
Dengan kita tidak boleh mudah melonggarkan.
Saya sebagai gambaran begini.
Saya di Australia ini.
10 bulan lalu kita melakukan lockdown.
10 bulan lalu.
Lockdown hampir 2 bulan.
Ketika kasus, Kang Emil di sini.
Kasusnya masih belasan, Kang Emil.
Kita lakukan lockdown hampir 2 bulan.
Sejak 10 bulan lalu itu.
Saya di sekolah sholat masjid.
Itu baru minggu lalu.
Saya sholat itu bisa deketan.
Tidak pakai masker.
Itu setelah hampir 8 bulan setelah lockdown itu.
Artinya begitu bertahap pelonggaran itu dilakukan.
Karena untuk memastikan bahwa kita sudah dalam posisi yang aman.
Dan kalau bicara pelonggaran.
Atau ada yang zonasi tadi juga Kang Emil sampaikan.
Saya hanya ingin mengingatkan bahwa.
Jangan sampai pemerintah daerah melupakan indikator pelonggaran pengetatan.
Itu adalah test positivity rate.
Katakanlah kita mau bikin tetap muka.
Jadi seberapa besar risiko paparan orang-orang yang ada di situ.
Nah, ini yang harus selalu jadi salah satu ukuran.
Yang sangat valid selain data yang lain.
Nah, kemudian untuk respon ke depan lagi.
Sekali lagi, kita sebetulnya Indonesia sudah dalam arah arah yang sudah benar.
Sekarang setelah satu tahun tinggal menjaga komitmen dan konsistensi saja.
Ini yang saya kira menjadi terutama kan.
Ya, di bawah Pak Emir kan ada banyak wali kota atau bupati.
Yang juga harus diberikan pemahamannya harus sama seperti Kang Emil.
Karena kalau tidak ya, karena yang kabupaten kota ini yang punya wilayah yang namanya puskesmas, dinas kesehatan segala macam.
Ini yang saya kira harus diperbaiki.
Dan sekali lagi, satu, karena tadi menyinggung masalah sektor pariwisata dan juga usaha.
Satu hal, kita memang ada sekarang vaksinasi mandiri ya.
Ini sekali lagi, ini adalah ide yang sebetulnya memang bagus.
Memang bagus dan itu bukan hal yang baru dalam program kesehatan.
Ada yang disebut public private partnership.
Tapi yang harus dipastikan, mohon izin nanti Pak Dede menyampaikan.
Bahwa mereka ini mendukung program pencapaian vaksinasi yang antara lain adalah pada target target prioritas itu.
Jangan merupakan bahwa mereka jangan hanya pada karyawannya.
Tapi mereka punya ada disebut dengan corporate social responsibility.
Jangan misalnya salah satu pabrik tekstil yang ada di tempat Kang Emil itu melupakan ada sekolah di sebelahnya.
Ada pemukiman sebelahnya.
Tapi dia tidak memperhatikan, tidak membantu local authority di setempat.
Nah, ini yang harusnya dia bisa berperan dalam corporate social responsibility.
Itu ini saya catatan.
Baik, catatannya semoga bisa menjadi pertimbangan baik pemerintah pusat maupun juga daerah terkait dengan antisipasi serta penanganan pandemi COVID-19 ke depannya.
Terima kasih Bapak-bapak semuanya, karena waktu sangat terbatas kita harus menyudahi dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih atas informasinya dan telah bergabung bersama kami di
Indonesia Newscast pada malam ini. Terima kasih Pak Pardede dan juga Kang Emil serta Mas Diki Budiman.